Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Tech News.
Berbicara mengenai teknologi, negeri tirai bambu atau Tiongkok memang tidak bisa dipandang sebelah mata.
Tak hanya urusan teknologi ponsel, kini Tiongkok juga mulai unjuk gigi dengan teknologi di bidang otomotif, khususnya mobil listrik.
Mobil-mobil listrik buatan Tiongkok ini diklaim siap menjegal laju produsen mobil listrik asal Amerika karena dijual dengan harga yang jauh lebih murah tentunya.
Seperti apa? Berikut ulasannya khusus untuk Anda.
Walau bukan yang pertama, LeEco bisa dibilang sebagai penggebrak geliat supercar listrik asal Tiongkok.
Tahun 2016 lalu, divisi otomotif LeEco yakni Lexi memperkenalkan konsep mobil listrik perdananya pada Beijing Auto Show.
Walau masih berupa prototipe, banyak orang menjuluki mobil Lacey sebagai Tesla Killer atau pesaing produsen mobil listrik asal Amerika, Tesla.
Sebagaimana dilansir Forbes Asia,
Detail spesifikasi mobil ini belum dibeberkan.
Namun CEO LeEco, Chia Yueting mengklaim akselerasi mobil Leixi dari 0 hingga 100 km per jam lebih cepat dari catatan waktu mobil Tesla Model S.
Mobil Lesi mengusung konsep full otonom dengan teknologi autopilot.
Walau begitu, mobil tetap bisa dikendalikan secara manual.
Demi mengembangkan dan memproduksi mobil Leci, LeEco menggandeng produsen mobil lain seperti Faraday Future, juga Aston Martin.
Nantinya Lisi akan dipasarkan di bawah harga 1,5 miliar rupiah atau di bawah harga jual Tesla Model S di pasaran Tiongkok.
Tidak hanya mobil sedan, Tiongkok juga membuat mobil listrik jenis SUV atau Sport Utility Vehicle.
Pembesutnya adalah NIO yang meluncurkan SUV listrik S8 di penghujung 2017 kemarin.
S8 merupakan mobil SUV dengan bodi dan sasis yang menggunakan bahan aluminium.
Dilaporkan The Verge, S8 memiliki fitur Driver Assistance System yang dinamakan NIO Pilot hingga asisten dengan kecerdasan buatan di dalam kabin yang disebut Nomi.
Mobil ini juga dilengkapi 12 sensor ultrasonik dan 5 ladar.
Semuanya berfungsi untuk menyempurnakan sistem rem darurat otomatis hingga mendeteksi blind spot.
Tak hanya canggih, mobil bermesin 664 tenaga kuda ini juga tergolong cepat.
S8 mampu berakselerasi dari 0 hingga 100 km per jam dalam hitungan 4,4 detik.
Kini NIO tengah mengembangkannya sistem swapping atau sistem penggantian cepat baterai yang hanya membutuhkan waktu 3 menit.
S8 yang dilepas ke pasaran pada 2018 ini akan dibanderol sekitar 923 juta rupiah atau setengah dari harga unit Tesla Model X yang dijual di Tiongkok.
Sebagai produsen mobil listrik, NIO mendapat insentif pemerintah Tiongkok karena berstatus rakitan lokal.